Yo, Bapak pergi dulu ya.
Bapak mau ke rumah Babeh.
Iya, Pak. Iyo juga sama Kang Tisna nanti sore mau pergi.
Mau pada ke mana gitu?
Mau ke kebun binatang Ragunan, Pak.
Ulu ulu, kenapa tuh nggak sekalian diajak bapak?
Soalnya kan perginya boncengan naik motor, Pak.
Lagian Bang Ojek sama Potati juga ikut.
Ya udah tuh, nggak apa-apa.
Mimi udah tinggal sebulan kan ya, Pi, di sini.
Iya, Mi. Emangnya kenapa?
Mimi mau pulang lagi ke Sukabumi.
Ya enggak atuh, Pi.
Mimi teh udah sebulan di sini, tapi nggak pernah ke mana-mana.
Cuma ke pasar doang.
Kita jalan-jalan atuh yuk, Pi.
Mimi mau jalan-jalan ke mana?
Ya ke mana aja atuh, Pi.
Mimi bosan di rumah terus.
Enggak, Mi, ah. Pipi.
Assalamualaikum.
enggak tidak ada ini
Bang.
Bobi mau sekolah dulu, Kong.
Pisang gorengnya masih ada nggak?
Kaos yang pesanan saya udah datang belum?
Kan aku udah bilang.
Antara 3 hari sampai seminggu.
Lagian kan Bang Salim baru pesennya kemarin.
Gratis buat Neng Ani.
Ih, apaan sih?
Karena aku udah sering banget dikasih pisang gratis sama Bang Salim.
Sekarang aku bayar aja ya.
Terserah Neng Ani aja dah.
Makasih banyak ya Bang Salim.
jangan lupa ya bang salim
Kontrakan Bang Salim. Itu kontrakan babe gua, bukan kontrakan gua. Cakep ya, Bang.
Emang iya. Be. Apaan? Surti mau ke rumah Bu Nurmala dulu ya, Be. Ya udah sono. Be.
Surti mau salim dulu. Kagak usah, gue lagi makan. Nggih, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Untung gue masih single, jadi nggak ada beban buat ngejar dia.
Lu juga suka sama dia? Iya, emang kenapa? Saingan dong kita. Abang berdua.
Jangan pada seneng dulu. Emang apa, Boy? Saya juga suka sama dia.
Jak, Pur, istri saya katanya pengen jalan-jalan.
Ya udah, lu ajak jalan-jalan aja. Jalan-jalan ke mana ya, Pur?
Serah lu. Perempuan biasanya itu paling suka kalau diajak jalan ke
Mall. Jangan ke mall. Bahaya buat dompet lu.
Sama aja. Misalnya Tisna ngajak jalan istrinya ke Ancol juga bahaya buat.
Dompetnya dia.

Udah, lo ajak jalan aja ke tempat yang murah meriah.

Bener juga, Jak. Mau ngapain lu? Mau nelfon istri saya tuh, Jak. Mau ngasih tahu.
Jalan ke kebun binatang.
Ya mau atuh, Pi.
Mau kan dia? Mau, Jak.
Ajak, gimana kalau kamu ikut bareng aja tuh jalan-jalan sama saya?
Nemenin lo bini lu jalan-jalan.
Ya bukan gitu atuh, Jak.
Kamu perginya sama Potati.
Jadi kita jalan jalannya berempat gimana?
Kapan? Ya sekarang atuh, Jak.
Eh, maksud saya nanti siang. Soalnya istri saya pengen banget jalan-jalan.
Ya udah bentar ya.
Gua tanya si Tati dulu.
Halo Yang, si Tisna sama istrinya mau ngajak kita jalan-jalan ke kebun binatang. Iya, Ragunan.
Mau kagak lu? Mau dia. Alhamdulillah. Saya mau SMS istri saya dulu, mau ngasih tahu.
Kalau kamu sama Potati mau ikut juga jalan-jalan bareng. Yo, Bapak pergi dulu ya. Bapak mau ke
Rumah Babeh. Iya, Pak.
Iyo juga sama Kang Tisna nanti sore mau pergi. Mau pada ke mana gitu? Mau ke kebun binatang Ragunan.
Pak. Uluh uluh, kenapa tuh nggak sekalian diajak Bapak? Soalnya kan perginya boncengan naik motor, Pak.
Lagian Bang Ojek sama Potati juga ikut. Ya udah tuh, nggak apa-apa. Bapak pergi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Tis, si Pur kagak lo ajak? Tadinya sih mau, Jak. Cuman kasihan. Nanti si Pur di sana kerjanya cuma ngusir nyamuk.
Rese lu berdua. Eh, Pur. Kenapa nggak lo ajak aja si Ani? Ini kan kesempatan lo biar tambah dekat sama si Ani.
Assalamualaikum. Salam. Duduk deh.
Lu ngapa nih merengut begitu? Anak saya sama mantu saya mau jalan-jalan ke Ragunan.
Be. Terus ngapa lo sedih? Karena saya nggak diajak.
Lu kayak anak kecil aja, pakai pengen diajak.
Yaudah. Lu mau ke mana, Beh? Gua mau kaji Murad. Mau ikut kagak?
Lo? Ikut atuh be. Terus saya mau ngapain di sini sendirian? Ya ayo.
Bur. Cang ijo.
hai yang sepi

Dari mana aja lu berdua? Ah, Rod. Dari rumah gua.
Gue mau ketemu lo.
Gue punya ide.
Gimana kalau kita ajak Citra?
Sama Ineke jalan-jalan.
Seru juga tuh.
Euleuh euleuh beh.
Ani mah cocoknya jadi anak saya.
Bukan jadi pasangan.
Si Deddy ke mana ya?
Kok belum kelihatan?
Gak tahu, Mas.
Masuk aja dulu yuk.
Ngobrolnya di dalam.
Yaudah, yuk.
Untuk dimakan di atas tikar di bawah pohon.
Pohon.
Di kampung saya.
Kalau tamasya seperti itu.
Wah, seru tuh.
Istri saya ngerengek.
Minta ikutan arisan.
Seminggu 100.000.
Iyain aja, Ndro, apa susahnya?
Lagian lu kagak ada ruginya.
Uang istri saya kalau dapat arisan.
Uangnya mau dipakai buat beli perhiasan.
Anggap aja lo nabung buat beli perhiasan bini lo.